Meski undang-undang teks amnesti sudah diberlakukan sekitar satu bulan.
Pemerintah belum menemukan instrumen yang sempurna untuk menampung dana repatriasi.
Namun, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan hal itu tidak perlu dikhawatirkan.
Karena uang yang dikembalikan tidak harus langsung diinvestasikan.
Yang mengenai investasi ini kan tidak perlu harus sekarang.
Kalau Anda melakukan deklarasi, kemudian bayar tebusan, uang itu harus tinggal 3 tahun.
Itu masih bisa dilakukan nanti, jadi nggak perlu harus semuanya sekarang hari ini.
Tapi tidak berarti bahwa saya akan menunda.
Jadi saya akan coba kerja secepat mungkin supaya masyarakat punya kepastian.
Tapi saya akan juga cukup perlu untuk koordinasi dengan instansi-instansi tadi.
Seperti Bank Indonesia, OJK, kemudian dari sisi pasar modal.
Supaya mereka juga sama dan sinkron.
Karena kita tidak ingin keluar peraturan dan kemudian mereka bicara berbeda-beda kan.
Itu malah menimbulkan masalah kepercayaan lagi.